Masa pro dan kontra event Jakarta Warehouse Project atau DWP.
Yang menggelar aksi di JIExpo Kemayoran, Jakarta sempat ricuh.
Sementara itu, sebanyak 700 personel kepolisian diturunkan untuk mengamankan acara.
Puluhan massa yang menggelar aksi penolakan pagelaran Jakarta Warehouse Project.
Yang digelar Jumat malam di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mengusir massa yang mendukung pagelaran tersebut.
Kedua masa yang pro kontra tersebut nyaris bentrok.
Saat masa dari warga Kemayoran bersatu mengusir mobil sound system.
Yang digunakan massa pro untuk orasi.
Warga Kemayoran ini menolak karena dianggap tidak membudayakan budaya ketimuran.
Dan bisa merusak generasi muda dengan acara yang menjurus kepada kemaksiatan.
Sementara itu, pengunjung mulai memadati area JIExpo Kemayoran pada pukul 5 sore.
Panggung akan dibagi menjadi tiga dengan panggung terbesar di area main stage.
Line up disc jockey yang hadir hari ini.
Antara lain Flume dan Tiesto.
Penonton yang hadir tidak hanya dari Indonesia.
Namun ada juga yang datang dari negara tetangga seperti Malaysia.
Dari segi keamanan, pihak kepolisian gabungan dari Polres Jakarta Pusat.
Dibantu Polda Metro Jaya menurunkan 700 anggota.
Untuk berjaga-jaga mengantisipasi massa ataupun mengamankan acara agar berlangsung tertib.
Kalau untuk pengamanan yang jelas sesuai dengan kerawanan ini.
Kita menurunkan keamanan yang cukup ya sesuai dengan ring-ring yang kita bagi-bagi.
Dan setiap ring juga nanti kita lihat.
Merawatnya di ring 1 atau di ring 2.
Ya, kita bisa menggeser ke sana kemarin pas.
Rencana Jakarta Warehouse Project akan digelar selama 2 hari.
Dari tanggal 15 dan 16 Desember.